Berikutnya untuk sedikit menjelaskan, kira-kira ini adalah gambaran kokpit Boeing 737.
Di pesawat ini memiliki dua sistem otomatisasi, yaitu autopilot dan autothrottle.
Autopilot bisa diatur dengan melalui dua komputer atau flight management computer ini.
Yang kita bisa membuat program penerbangan untuk sampai di titik tertentu pada ketinggian tertentu.
Dengan kecepatan tertentu, sehingga semua perencanaan penerbangan kita bisa lakukan di bawah sebelum mulai terbang.
Apabila dalam penerbangan ternyata ada perbedaan dari rencana, maka autopilot masih bisa diatur.
Menggunakan mode control panel. Di sini kita bisa mengatur kecepatan, ketinggian, laju kenaikan.

Kemudian hasil dari autopilot ini akan bisa dimonitor di flight instrument.
Berupa kecepatan, ketinggian, sikap pesawat, arah, laju kenaikan, dan lain-lain bisa dipantau di flight instrument berikut ini.
Pesawat dan akhirnya pesawat akan berbelok.
Apabila tenaga dari aileron kurang, maka ada flight spoiler yang akan membuka untuk membantu pesawat ini berbelok.
Selanjutnya pada penerbangan itu kita lihat bahwa dari hasil flight data recorder dan cockpit voice recorder.
Yang sudah kita.
Unduh datanya, kita melihat bahwa pada
Jadwal penandatanganan dokumen penyelesaian 2 orang. Sedangkan keluarga daripada korban yang ahli
Yang belum bersedia menandatangani dokumen.
Kebetulan dari cockpit voice recorder yang ditemukan, kami mendapatkan bahwa suara kaptennya tidak terekam.
Kami tidak bisa menentukan mengapa suara kaptennya tidak terekam, namun ada dugaan bahwa kaptennya tidak menggunakan headset.
Kemudian ada mikrofon yang ada di dalam kokpit yang kami harapkan bisa merekam suara apa pun yang terjadi di dalam kokpit.
Namun demikian ternyata pada channel yang ini tertutup oleh suara noise atau suara bising pada 400 Hz.
Sehingga suara pembicaraan tidak bisa direkam.